Penunjukan mantan koruptor Emir Muiz sebagai komisaris di anak usaha BUMN Pupuk menuai kritik sejumlah kalangan. Tindak pidana korupsi yang pernah dilakoni.
Emir seharusnya menjadi pertimbangan utama Kementerian BUMN sebelum menempatkan Emir sebagai pengawas anak usaha PT Pupuk Indonesia tersebut.
Bagaimana memahami kasus ini? Adakah celah dalam regulasi atau longgarnya evaluasi?
Kita bahas lebih lanjut dengan narasumber yang sudah terhubung melalui sambungan Zoom dari luar studio, Wakil Koordinator Indonesia Corruption Watch ICW Agus Sunaryanto.
Selamat sore, Mas Agus.
Selamat sore, Mas.
Sehat ya Mas ya?
Oke, Mas Agus, sebelumnya kita juga mencoba untuk menghubungi staf khusus Menteri BUMN Arya Sinulingga, tapi kemudian hingga sore ini belum ada jawaban. Tidak apa-apa, kita lanjut saja untuk berdiskusi soal ini.
Mas Agus, mudah mudahan nanti ada kabar ya, kalau tidak ya sudah, kita paling tidak sudah mencoba untuk mengkonfirmasi.
Bukan kali ini terjadi ya kasus seperti ini.
Para mantan koruptor justru mendapat sebuah quote and quote apresiasi dan juga prestasi dengan ditunjuk menjadi komisaris di BUMN.
Ya, sebenarnya kalau kita mengacu pada Undang-Undang 28 tahun 99 tentang penyelenggaraan negara yang bersih dan bebas KKN.
Di pasal 27 itu disebutkan.
Bahwa komisaris itu salah satu pejabat lain yang memiliki tugas dan tanggung jawab untuk menyelenggarakan tugas-tugas yang strategis yang rawan terhadap KN.
Sebenarnya. Nah, tentu sangat ironis.
Kemudian jabatan tersebut diisi oleh mantan napi koruptor.
Nah, ini saya juga.
Jadinya bingung gitu.
Nah, apakah ini memang BUMN yang berakhlak yang diharapkan oleh Menteri Negara BUMN Pak Erick Thohir gitu.
Menurut saya memang seharusnya kalau kita punya komitmen terhadap penyelenggaraan negara yang bebas dari korupsi.
Korupsi, kolusi, dan nepotisme.
Menurut saya Pak Erick Thohir harus segera memberhentikan yang bersangkutan sebagai posisi komisaris.
Ini menjadikan image BUMN kita menjadi sangat buruk.
Apalagi ini kan jadi kontrak berikutnya ya.
Setelah ramai kemarin dikritisi oleh banyak lembaga negara.
Bahkan misalnya KPPU, Ombudsman, kemudian Komisi Aparatur Sipil Negara.
Bahwa banyak direktur komisaris BUMN yang rangkap jabatan di berbagai posisi gitu.
Baik itu di kementerian ataupun di
Jadi menurut saya ini kalau memang Erick komitmen terhadap penyelenggaraan negara yang bersih.
Korupsi ya harus segera memberhentikan.
Karena menurut saya cukup banyak anak bangsa ini yang memiliki kapasitas yang mungkin lebih baik dari Pak Emir Moeis ya.
Kan berarti kemudian saya tidak menghargai Pak Emir gitu.
Bagaimanapun posisi Pak Emir pernah dipercaya.
Pernah diamanatkan sebagai pejabat publik.
Sebagai anggota DPR.
Tapi kemudian dia mengkhianati.
Pada akhirnya kemudian dihukum.
Karena menerima suap.
Jadi menurut saya mari beri kesempatan kepada anak bangsa yang lain.
Untuk menduduki posisi sebagai komisaris.
Di jajaran BUMN.
Bumn ini bisa lebih dipercaya.
Dan bisa berkontribusi kepada pembangunan bangsa.
Saya seperti itu.
Ada juga yang berkomentar gini.
Kan perilakunya, apa yang dia kerjakan.
Tindakan koruptor atau korupsi yang dia lakukan sudah terbayar dengan hukuman.
Ini masih jadi persoalan.
Ya, menurut saya lebih pada soal etis atau tidak ya.
Kalau bicara hukum dia sudah membayar.
Nah, bicara soal etika, menurut saya ini melampaui dari soal persoalan hukum.
Gitu. Karena yang bersangkutan sudah jabat gitu.
Soal trust masyarakat kepada bangsa ini.
Kepada negara ini.
Apakah punya komitmen atau tidak.
Nah, ini juga bicara soal efek jera terhadap para pelaku korupsi.
Bahkan ketika dia.
Sudah bayarnya.
Maka seharusnya masyarakat bangsa ini juga bisa memberikan efek jera yang lebih terhadap itu.
Paling tidak secara etik.
Dia harus juga memberikan.
Masyarakat juga harus memberikan sanksi termasuk penyelenggara negara.
Nah, menurut saya BUMN itu seharusnya juga menetapkan standar seleksi yang sangat ketat.
Masa kalah sih sama calon pegawai negeri sipil?
Kita kalah sih sama ASN ataupun rekrutmen lembaga-lembaga kuasi negara.
Yang sebenarnya sudah mensyaratkan agar para calon secara administratif tidak boleh pernah misalnya untuk menjadi calon PNS.
Nah, posisi komisaris itu kan posisinya sangat penting.
Dia ikut mengawasi.
Nah, kalau misalnya track recordnya saja sudah bermasalah.
Nah, apakah kita masih punya kepentingan?
Ini kan bicara soal kelamin gue.
Ada belum.
Mungkin mitra-mitra kerjanya bukan hanya di level nasional, tapi juga di level internasional gitu.
Nah, ini tentu akan menciderai dan akan membuat khawatir.
Maksud saya, ya seharusnya Meneg BUMN itu bisa menerapkan soal ya paling tidak kredibilitas BUMN atau lembaga-lembaga yang di
Jadi bagian dari tanggung jawabnya untuk benar-benar paling tidak punya integritas, punya kredibilitas, dan dipercaya oleh di dalam maupun dari luar negeri.
Oke, artinya kita bicara soal integritas dan juga bagaimana kemudian sosok seorang komisaris ini menjadi sebuah keteladanan ya, begitu ya.
Tapi kalau dia sudah ada etika dan moral yang cacat di sana, bagaimana ini bisa merepresentasikan lembaga ataupun juga orang orang yang dipimpinnya.
Tapi kalau soal regulasi ada tidak celahnya yang
yang membuat kondisi ini terjadi? Apakah kemudian juga kita bisa salahkan evaluasi sebelum penunjukan ini juga terjadi sesuatu sehingga dipastikan si Emir ini masuk begitu di jajaran komisaris?

Mungkin lebih pada kepentingan politik ya.
Karena bagaimanapun Pak Emir ini kan dari partai politik yang berkuasa saat ini.
Ya, mungkin dia punya jaringan yang bisa memengaruhi atau paling tidak bisa menjadikan posisinya menjadi komisaris gitu.
Soal regulasi di negara ini kan ya sudah terlalu banyak.
Contoh-contohnya misalnya dari kasus Rektor UI kemarin saja sudah ada larangan untuk rangkap jabatan.
Justru peraturannya yang dirubah gitu.
Nah, menurut saya kalau kita lagi-lagi mau menciptakan etika bisnis yang baik.
nah menurut saya kalau kita lagi lagi mau memutarkan etika bisnis yang berubah

Bumn ini ya harus dijaga gitu.
Kepercayaan terhadap publik, kepercayaan terhadap mitra kerjanya itu harus dipercaya.
Dan harus dimulai dari hal-hal yang seperti ini, dari.
Dari posisi komisaris yang sangat strategis ini.
kemudian proses seleksinya juga harus lihat rekan rekan calon yang terhadap komisaris
Kemudian proses seleksinya juga harus lihat rekam calon yang benar-benar.
Punya track record yang baik, bukan hanya sekadar kapasitas ya, tapi juga punya track record yang baik.
Sekali lagi, masa kalah sih sama rekrutmen CPNS yang sudah jelas-jelas melarang bahwa tidak boleh misalnya mantan napi gitu yang pernah dipidana gitu.
Jadi ya dari hal yang sepele menurut saya itu harus diingatkan kembali kepada paling tidak banyak BUMN ini.
Jadi lagi-lagi untuk menciptakan
Yang berakhlak, jangan hanya sampai berhenti di berakhlaknya saja.
Berakhlak itu kan perbuatan.
Mungkin kalau kita mau tambahkan akhlak yang karimah gitu, akhlak yang mulia gitu.
Benar-benar BUMN BUMN punya mulia itu ya artinya dia amanah.
Dipercaya oleh publik dan oleh klien-kliennya.
Oke, artinya secara regulasi permen ini juga tidak ada yang bermasalah ya.
Tidak ada yang keliru, jelas begitu kalau secara aturan memang tidak ada persoalan.
Soal pengangkatan ini di level direksi direksi ini.
Oke, evaluasinya bagaimana? Condongnya lebih ke mana nih nanti?
Apakah kemudian pada saat penunjukan dan merumuskan siapa orang orang yang menunjuk sosok emir ini?
Atau memang kita sampaikan dulu soal politik itu tadi ya.
Tapi tentu etikanya juga harus jalan begitu di dalam sebuah perusahaan BUMN yang ya kita katakan cukup besar begitu.
Ini celahnya di situ, lebih condong ke sana.
Ya, menurut saya gini.
Pada awal awal Pak Jokowi itu melakukan rekrutmen pejabat pejabat publik, misalnya menteri dan lain lain.
Itu kan sering melibatkan institusi lain ya, KPK pada saat itu.
Walaupun kemudian sekarang tidak dilibatkan lagi.
Nah, menurut saya sekarang harus bisa dimulai lagi, misalnya manage BUMN ya, ketika mau melakukan seleksi.
Bisa saja melibatkan atau meminta masukan dari Komisi Aparatur Sipil Negara.
Apakah ada pejabat pejabat publik kita atau calon calon pejabat publik kita yang layak duduk untuk menjadi komisaris.
Dari sisi kapasitas ya, intelektualitas gitu ya, kemudian soal rekam jejak.
Menurut saya akan sangat banyak sekali yang mampu menduduki jabatan sebagai komisaris gitu.
Jangankan yang tua-tua, yang muda pasti tidak akan kita kekurangan gitu.
Nah, kalau mau dievaluasi menurut saya harus dicek kembali proses seleksinya.
Siapa yang melakukan, ini ada pesanan atau tidak gitu ya.
Nah, ini yang harus dievaluasi prosesnya.
Nah, ini bicara lagi soal institusi BUMN itu kan institusi yang profesional gitu ya.
Karena bisnis oriented, maka harus juga dikelola secara profesional, termasuk orang-orang yang duduk di jabatan-jabatan direktur.
atau yang lain lain nah ini yang harus dikelola secara profesional termasuk orang orang yang hidup di jabatan jabatan direktur
Seleksi secara profesional, jangan ada kepentingan politik di situ.
Oke, singkat saja, masih bisa digugat?
Menurut saya masih bisa digugat ya, publik ya tetap harus meramaikan persoalan ini gitu ya.
Kalau kita punya komitmen terhadap pemberantasan korupsi, ya publik harus ramai-ramai menyatakan kepada manajemen BUMN.
Bukan hanya dalam kasus jabatan jabatan komisaris yang.
Yang saat ini diisi oleh mantan terpidana korupsi.
Tapi soal rangkap jabatan juga tetap harus disuarakan kepada publik.
Karena ini fungsi aparatur negara termasuk KPPU sudah menyatakan.
Bahwa itu bisa memboroskan keuangan negara, juga termasuk merusak persaingan usaha.
Jadi menurut saya BUMN harus bareng-bareng.
Kalau publik saya tidak didengar.
Oke, kita tunggu ya.
Kemudian ini akan menjadi Mari kita buka ruang lah untuk dialog.
Oke, biasanya nunggu viral dulu nih, nunggu ribut-ribut dulu begitu ya.
Baru akan ini ya, akan muncul.
Harus mendengarkan nih, jangan sampai kemudian muncul kayak seperti ini ya. Oke.
Dulu di publik baru akhirnya keputusan.
Oke, baik. Terima kasih Mas Agus sudah berbagi dengan kita sore ini.